Nah, sahur kita hari ini juga akan ditemani oleh Ustadz Das'ad Latif yang sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Nah, halo, selamat pagi Ustadz.
Selamat pagi, Mbak.
Ya, kami sudah mengumpulkan beberapa pertanyaan dari warganet soal puasa di tengah pandemi. Dan ini pertanyaannya yang pertama.
Ya, saya langsung bacakan pertanyaan pertama dari @arinanda_m.
Ustadz, bagaimana hukum sholat yang sebelumnya ini kita sudah memakai parfum beralkohol, sah atau tidak ya Ustadz?
Maka itu ulama bersepakat dia membatalkan sholatnya karena dia ada arah barang haram di dalamnya.
Tetapi apabila alkohol itu hanya sedikit saja di dalamnya, maka terjadi ikhtilaf di antara pendapat ulama.
Ikhtilaf artinya selisih pendapat.
Ada yang mengatakan dibolehkan, ada yang mengatakan tidak dibolehkan sama sekali, tetap tidak dibolehkan.
Nah, sesuatu yang samar-samar, yang subhat namanya dalam bahasa agamanya.
Kata Nabi, apabila kalian ingin selamat, maka sesuatu yang subhat ditinggalkan.
Itulah sebabnya sekarang sudah banyak mulai dijual parfum yang tanpa alkohol.
Saya menyarankan untuk tidak menggunakannya.
Jadi mending nggak usah pakai ya, Tat?
Ada parfum yang non alkohol.
Bagi laki-laki ketika mau sholat itu sunnah memakai parfum.
Bukan untuk bergagah-gagahan, tapi sebagai penghambaan dan memuliakan berjumpa dengan Allah.
Sang Maha Pencipta.
Tapi saya biasa kalau sholat Jumat itu memakai parfum, Ustadz.
Artinya memang harus dicek dulu alkoholnya berapa kadarnya ya?
Ya, itu suatu kemuliaan anjuran memakai parfum.
Kalau tidak ada parfum yang asli, pakai aja pengharum ruangan.
Begitu disunnahkannya memakai wangi-wangian.
Ini khusus lelaki.
Kenapa wanita tidak dianjurkan?
Karena ditakutkan menarik perhatian lelaki.
Kemudian ini pertanyaan kedua dari @r873ok.
Ustadz, saya ingin bertanya bagaimana cara atau tips untuk menghidupkan malam 10 hari terakhir.
Yang biasa di bulan Ramadan.
Sebelumnya dengan beritikaf di masjid.
Tapi dalam pandemi sekarang ini kita harus melakukannya di rumah kah?
Nah, fungsi-fungsi masjid itu sesungguhnya boleh dibawa ke rumah.
Ngaji boleh di rumah.
Sholat jamaah boleh di rumah.
Zikir boleh di rumah.
Nah, soal itikaf ini terjadi selisih pendapat ulama.
Ada yang mensyaratkannya di masjid.
Tapi ada juga yang membolehkannya di rumah.
Tapi apabila dalam keadaan wabah seperti ini tidak ada perbedaan pendapat di antara ulama.
Semua ulama mengatakan boleh di rumah apabila kondisinya dalam keadaan darurat.
Yang penting iktikafnya itu tujuannya adalah melakukan pemeriksaan diri.
Lalu apalagi yang dilakukan di 10 malam terakhir ini adalah sholat lail.
Nah, kemudian apalagi?
Ya, memperbanyak kalimat-kalimat istighfar.
Sambil membayangkan dosa-dosa masa lalu, kita menghidupkannya dengan istighfar.
Bahkan duduk saja.
Duduk saja merenungkan kesalahan-kesalahan kita.
Evaluasi diri itu sudah bagian daripada amal-amal soleh.
Nah, jangan sampai 10 malam terakhir ini kita lewatkan.
Karena di 10 malam terakhir ini Allah menghidangkan hidangan berupa rahmat dan kasih sayang Allah.
Maka merugi kita apabila tidak mencicipi hidangan itu.
Artinya tidak mengurangi pahala ya Ustadz kalau melaksanakan itikaf di dalam rumah.
Ini lagi yang perlu dipahamkan.
Bahwa beribadah itu jangan seperti berdagang.
Untung rugi apa yang saya dapat, apa rugi saya.
Itu kita hanya beribadah menghambakan diri.
Namanya hamba, dia menghamba, dia tidak.
Dia tidak mengharap apa.
Itulah sebabnya kita ikrar setiap sholat.
Jadi semua yang kita lakukan itu lillahi rabbil alamin.
Semata-mata karena Allah.
Bukan karena menghitung-hitung.
Ya, terakhir nih pertanyaan dari @kuspinasti.
Ustadz, jika bangun kesiangan nih saat sahur sehingga tidak membaca niat puasa sebelum subuh,
Apakah puasa tetap bisa dilanjutkan dan tetap sah nih di hari itu, Ustadz?
Niat itu bahasa hati, bukan bahasa lisan.
Sehingga niat ini tidak wajib diucapkan.
Boleh tidak diucapkan. Ya.
Apabila awal Ramadan dia sudah ada niatnya, sudah tidak diucapkan ya.
Sudah ada dalam hatinya bahwa insya Allah saya akan puasa sebulan penuh.
Itu sudah niat.
Jadi tidak harus diucapkan.
Karena niat itu hanya urusan Allah dengan yang bersangkutan.
jadi tidak harus diucapkan
Jadi tidak harus mengucapkannya.
Pun kenapa ulama-ulama kita, umumnya ulama-ulama Melayu, Malaysia, Brunei, Indonesia,
Mengajarkannya untuk diucapkan.
Itu karena memberikan ilustrasi gambaran bahwa sebaiknya dalam hatimu seperti ini.
Kalau mau diucapkan, tapi tanpa diucapkan, misal dia kesiangan.
Tapi tadi malam dia sudah niat besok saya mau puasa.
Hari ini dia kesiangan.
Kalau pertanyaan dari saya boleh satu, Ustadz.
Kalau dalam kondisi tidak fit, apakah tetap dianjurkan untuk berpuasa atau bagaimana Ustadz?
Apakah tetap berhenti puasanya langsung berbuka atau tanggung itu 2 jam lagi berbuka gitu?
Maksudnya kalau dia lagi apa?
Kalau dalam kondisi kurang fit gitu.
Tiba-tiba kurang enak badan gitu.
Tapi 2 jam lagi akan buka puasa, itu tetap dilanjutkan atau bagaimana?
Kalau kondisi seperti ini, Bang,
Sudah iman yang bicara.
Kalau imannya lemah, ya sudahlah cari alasan lah pembenaran.
Saya ini kena bisa terancam COVID.
Nah itu sudah dia rapuh.
Masa tinggal 2 jam tidak bisa. Nah.
Kalau kondisinya.
Tapi kalau kondisinya memang darurat.
Kondisinya memang darurat, dia mual, muntah sampai mau pingsan.
Boleh dibatalkan puasanya.
Karena boleh diganti setelah Ramadan.
Jadi intinya dalam syariah hukum Islam.
Apabila sudah mengancam jiwa.
Maka yang wajib itu bisa ditanggalkan.
Ketika dia sudah mengancam jiwa.
Nah, ini Heranov mengancam jiwa nggak?
Jangan-jangan kelaparan doang nih Ustadz nih dia nih.
berarti besar besar gitu
Kebanyakan tidur kali ini.
Terima kasih banyak Ustadz Dasad Latif.
Yang sudah memberikan jawaban yang begitu lengkap tadi.
Ada 4 pertanyaan.
Tiga dari netizen dan satu dari Heranov.
Terima kasih, Ustadz.
Semoga puasanya lancar dan selalu sehat.